Maraknya kejahatan skimming yang terjadi belakangan ini membuat Polri meningkatkan operasi keamanan di titik-titik lokasi mesin anjungan tunai mandiri.
Polri juga meminta industri perbankan untuk meningkatkan fitur keamanan kartu ATM agar tidak mudah dibobol oleh para pelaku.
Ini juga menghimbau kepada pihak perbankan, dengan adanya perkembangan teknologi tentunya perbankan juga dituntut untuk menciptakan kartu-kartu yang tingkat security-nya ditingkatkan.
Yaitu dengan memasang chips atau memasang pengaman yang lainnya sehingga yang tidak berhak itu akan sulit menggunakan kartu.
Sekarang ini sudah mendapatkan beberapa orang tersangkanya dan barang buktinya. Kita akan kejar terus.
Sementara itu, Bank Mandiri mengklaim telah mengganti dana 141 nasabah korban skimming dengan nilai total sebesar 260 juta rupiah.
Guna mengantisipasi kejadian serupa terulang, pihak Bank Mandiri juga akan mempercepat migrasi kartu ATM atau debit dari teknologi pita magnetik ke chip.
Berdasarkan laporan yang diterima.
Kepolisian terdapat 4 mesin ATM mandiri yang disusupi alat skimming, yakni 2 unit di Surabaya dan 2 unit di Yogyakarta.
Dari penyelidikan kepolisian, teridentifikasi 141 kartu nasabah yang menjadi korban skimming dengan total kerugian sekitar 260 juta rupiah.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Bank Mandiri menjamin pada tahun 2021 seluruh kartu ATM atau debit Mandiri yang saat ini mencapai 17 juta kartu.
Sudah menggunakan teknologi chip meskipun migrasi.